Foto truk tangki bermuatan tinja yang membuang limbah tinja ke saluran air di Jalan Ahmad Yani, Pulo Gadung, Jakarta Timur beredar luas di media sosial.
Menurut warga sekitar, foto ini diambil pada Selasa 18 Mei lalu.
Limbah tinja sengaja dibuang menggunakan selang ke dalam saluran air yang mengalir ke sungai.
Warga bahkan sudah dua kali melihat truk tangki ini berhenti di lokasi.
Limbah tinja ini biasanya dibuang ke saluran air pada dini hari.
Biasanya jam 2 atau jam setengah 3 pagi.
Oh, jam 2 atau jam setengah 3? Oh.
Dini hari ya, Bang.
Saat sepi gitu.
Tapi mengganggu nggak sih Bang dengan dibuangnya limbah ke sini Bang?
Udah jelas terganggu lah.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria angkat bicara perihal kejadian tersebut.
Menurut Riza, tidak seharusnya tinja dibuang di sembarang tempat.
Dinas Lingkungan Hidup DKI Jakarta pun telah menjatuhkan denda.
Sebesar Rp500.000 kepada pemilik truk tangki.
Bagi siapa saja yang membuang limbah tidak pada tempatnya.
Yang sesuai dengan aturan ketentuan nanti akan ditindak dan diberi sanksi.
Untuk aturan sendiri seperti apa sih, Pak?
Ya, tentu semuanya yang namanya limbah itu sudah disiapkan.
Sarana prasarana tempat pembuangannya ya.
Masih terkait limbah, warga Kampung Patapan, Desa
Mulia, Kecamatan Ciampel, Kabupaten Karawang, Jawa Barat.
Diresahkan dengan keberadaan tempat pembuangan limbah bahan berbahaya dan beracun.
Atau B3 yang berdekatan dengan permukiman mereka.
Menurut warga, selain menebarkan aroma menyengat,
Tempat pembuangan limbah yang sudah ada sejak satu tahun lalu ini.
Juga memicu kemunculan cairan hitam pekat.
Pada Kamis siang, cairan ini tampak berceceran dan mengalir ke lahan serta kebun milik warga.
Itu mah cuma dibuang doang, dari mana tahu.
Baunya gimana, Bu? Bau nyengat atau gimana, Bu?
Iya, bau nyengat sih, ada kadang bau asem gitu.
Ngeganggu lah.
Limbah apa sih, Mak?
Warga meminta Pemkab Karawang dan dinas terkait.
Segera menutup dan mengungkap pemilik tempat pembuangan limbah B3 tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.